Banget. Pasti ada sebab kenapa dia bersikap seperti itu sama kamu. Udah, kamu sabar aja ya. Juga buru-buru, Mama lupa memberikan kado.
Special buat kamu. Padahal mama udah siapin. Here. Buat anak mantu mama yang cantik sekali. Here. Harusnya nggak usah, Ma. Aku nggak mau ngerepotin. Nggak repot sama sekali. Here. Open it. Mama serius? Yes. Beautiful, isn't it? Cantik ya? Ini cantik.
Sekali, Mbak, tapi ini pasti mahal. Sayang, ini adalah kalung perhiasan turun temurun keluarga.
Keluarga Alfahri. Ya, karena kamu adalah anak perempuan mama, so you deserve that. Kamu berhak mendapatkan itu. Sini, Mama pakein. Aduh, menantu mama yang

sampai jumpa di video selanjutnya
Nyerah tau gak ngebiarin kamu pulang. Gimana ya? Aku tuh nggak betah sayang di rumah sakit. Sekarang buat apa?
Dokter di rumah sakit. Kan ada kamu. Istri.
Sekaligus dokter. Jadi kamu bisa ngerawat aku. Nih, ya. Dokter dari rumah sakit sama kamu, pasti aku lebih cepat sembuh dirawat sama kamu.
Kamu tuh susah dibilangin tau.
Saya dapat telepon Anda dari Aldebaran.
Bagaimana dengan kondisi Anda?
Saya dengar dari Randy katanya Anda lagi sakit.
Alhamdulillah kondisi gue baik-baik aja.
Lo tanyain kondisi gue.
Ya, karena saya khawatir dengan kondisi Anda.
Tadi Catherine sempat ninggalin meeting.
Saya nggak tahu apa dia panik atau dia cemas.
Tapi yang pasti di tengah-tengah meeting.
Dia pergi pada saat lagi presentasi.
Mungkin dia kepikiran soal kondisi Anda.
Catherine sampai segitunya kepikiran gua.
Kayaknya nggak mungkin deh.
Catherine kan taunya kondisiku baik-baik aja.
Oh ya, apa Catherine sudah pulang?
Soalnya tadi saya coba telepon.
Waktu dia ninggalin meeting.
Handphonenya tidak aktif.
Tadi di depan rumah gue lihat mobilnya biasa.
Antar jemput adik gue belum ada.
Yang pasti adikku belum pulang.
yaudah kalau gitu saya titip pesan
Kalau seandainya dia pulang.
Saya kasih waktu dia untuk istirahat.
Sampai dia benar-benar tenang.
Kalau seandainya dia sudah tenang.
Silahkan dia masuk ke kantor.
Nanti sebentar pas adik gue pulang.
Dan sekali lagi.
Karena lo udah baik sama adik gue.
Catherine itu adalah personal assistant saya.
Jadi saya perlakukan dia memang harus dengan baik.
Kalau gitu selamat sore.
Ada apa enggak?
Tadi di kantor Catherine tuh pas kerja dia gak konsentrasi.
Dan pas lagi meeting juga.
Catherine tiba-tiba pergi begitu aja.
Di telepon juga nggak aktif.
Nino sempat tanya ke Catherine.
Katanya dia tuh kepikiran mengenai.
Nah, sekarang pertanyaannya.
Catherine tau dari mana kondisi aku?
Kan dia taunya aku baik-baik aja.
Gimana gak kepikiran tuh?
Malah sekarang juga belum pulang.
Kamu lagi ada masalah?
Dia bilang kamu di kantor nggak konsentrasi.
Lagi meeting kamu pergi begitu aja.
Di telepon juga nggak aktif.
Kamu ada masalah?
Udah biar aku aja ngomong sama Catherine ya. Kat.
Aku nggak ada masalah, nggak apa-apa.
Aduh, kenapa sih?
Kenapa sih pakai harus ngomong kayak gitu sama Mas Randy?
Kalau emang ada sesuatu yang bikin kamu gak tenang.
Kamu cerita sama aku ya.
Mohon maaf semuanya.
Saya tidak bisa melanjutkan meeting ini.
Aku sadar kok, Mas, dari awal aku tuh bodoh.
Berharap kamu punya perasaan yang sama sama aku.
Di saat aku tahu kamu gak pernah suka sama aku.
Kamu gak pernah peduli sama aku.
Ya ampun, Kat.
Aku ngerti banget perasaan kamu gimana.
Kamu pasti malu banget ya.
Aku juga sebenarnya belum lama sih kenal Randy.
Tapi yang aku tahu.
Randy tuh orangnya baik banget.
Pasti ada sebab kenapa dia bersikap seperti itu sama.
Kalau emang kalian berjodoh.
Semesta pasti akan menyatukan kalian berdua.
Aku juga percaya itu kok, Kak.
Semesta pasti mendukung.
Berkat Kak Michi, aku jadi ngerasain.
Punya kakak perempuan.
Dan di ngertiin di saat-saat.
Pokoknya nih ya, kalau misalkan kamu ada.
Hal yang pengen diceritain sama aku, cerita aja.
Siapa tau aku bisa bantu.
Beneran gak sih, Kak?
Jangan-jangan Pak Nino marah lagi sama aku terus.
Dia mau mecat aku.
Ya, tadi kalau didengar dari telepon sih.
Kayaknya Nino gak marah-marah.
Malah tadi Angga bilang makasih sama Nino.
Ya mungkin dia khawatir aja sama kamu.
Terus kamu minta maaf sama dia ya.
Jangan sedih-sedih.
Di sini fotonya nggak ada yang sama lagi sama wajahnya.
Lagi di mana? Masih di rumah sakit?
Ini gue udah di rumah.
Baru aja gue pulang belum lama.
Lo udah sembuh?
Gua udah siap tempur lagi.
Lo butuh bantuan apa? Bilang aja.
Gue bukan pengecut.
Yang ada lama-lama Michelle tuh musuhin gue enggak?
Setahu gue lo punya temen hacker kan?
Ada yang kemarin tuh si Raymond.
Tolong lo ajak temen lo besok siang ke kantor gue.
Gue mau ketemu, ada yang mau gue bahas.
Ya udah kalau begitu nanti coba gue telepon dia, gue tanya ya.
Mudah-mudahan dia gak sibuk.
Sampai ke ujung dunia pun.